Jelang masa kampanye Pilkada Jawa Timur, polisi semakin gencar melakukan persiapan pengamanan.
Sejumlah simulasi digelar terutama untuk mengantisipasi tindak kerusuhan.
Jelang pelaksanaan pemilihan gubernur 27 Juni mendatang, Polres Situbondo lakukan simulasi pengamanan potensi kerawanan pilkada.
Diketahui, tapal kuda Pantura Situbondo merupakan salah satu titik rawan pendukung calon gubernur Khofifah Indar Parawansa, Emil Dardak.
Dan pasangan Saifullah Yusuf Putih Guntur Soekarno.
Dalam simulasi ini diperlihatkan tahapan penanganan kerusuhan oleh petugas kepolisian.
Mulai pengerahan personil polisi wanita, peleton dalmas, dua peleton pemukul, dan tembakan gas air mata serta water cannon untuk membubarkan massa.
Dalam pemilihan gubernur nanti, Polres Situbondo akan melaksanakan skenario pengamanan berpusat pada pengamanan kota.
Yaitu menghadang masa agar tidak bisa masuk ke dalam kota.
Selain itu, ribuan personil gabungan juga telah dilatih dan disiapkan.
Untuk menghalau kerusuhan di tingkat bawah dan TPS.
Kesiapan kami ini memberikan daya cegah terhadap munculnya potensi keamanan yang ada di lokasi pemilihan maupun semua tahapan-tahapan pemilu kada. Simulasi pengamanan Pilkada Jawa Timur juga dilakukan gabungan polisi dan TNI di Pamekasan di area Monumen Arek Lacor Pamekasan, Kamis siang.
Dengan adanya simulasi ini diharapkan personil kepolisian dan TNI.
Siap mengamankan pilkada di Pamekasan.
Sehingga masyarakat Pamekasan akan merasa nyaman dan tenang saat pilkada nanti.
Masa dari kedua paslon bisa melaksanakan kegiatan-kegiatannya dengan damai.
Kemudian hal-hal yang seperti tadi terlihat sajam dan barang-barang lain yang terlarang.
Kami himbau tidak dibawa, tidak digunakan dalam kegiatan-kegiatan seluruh tahapan pilkada nanti.
Tidak hanya sisi keamanan, dalam latihan bersama ini.
Ratusan petugas yang terlibat latihan turut menjaga kebersihan.
Dengan cara memungut sampah yang dijadikan alat simulasi.